Lu jangan pada bebaik-baikan sama orang kayak begini, kagak ada untungnya.
Dengar Umi Mariam yang terhormat. Jangan mentang-mentang lo udah pura-pura baik.
Nolongin gue terus kita bisa berbaikan lagi dari permusuhan yang kemarin-kemarin. Kagak ada.
Ceritanya, maaf maaf kata ini Umi Mariam, ya. Antara lu sama gua masih ada permusuhan.
gua masih dengar mama lu tau astagfirullah alaajim
Kotor nih. Susah ya hilangnya. Emang dari sananya kali udah kotor. Bisa aja nih, Mas.
Makasih ya, Re. Aku yang makasih sama Mas Rahmadi karena udah nolongin aku. Sama-sama.
Oh iya nih, biar sekalian saya masukin deh ke belakang.
Eh, nggak usah, nggak usah, nggak usah, Mas. Sini, Mas Ramadi kan udah bantuin aku, ya. Makasih ya.
Kenapa sayang? Kek.
hai eh menggigit
Tuh, Anggi.
hai itu manggisnya ya
Bayu, bangun.
Ada apa, sayang?
Mau makan apel? Hah? Atau kakek kupasin jeruk? Mau?
Terus kamu maunya apa?
Anggi mau ketemu Tante Rumana, Kek. Anggi mau Tante Rumana datang ke sini.
Aduh, kalau mesti nyediain Tante Rumana datang ke sini, wah, kakek nggak bisa. Itu urusan papa kamu.
Sayang. Lagian si Babe pakai nawar-nawar yang aja sih. Kan nawarin cuman jeruk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Babe, Bu. Ayo, Anggi sayang, gimana kamu?
Nih badannya udah nggak panas lagi. Kok Papa nggak sama Tante Rumana sih?
Anggi sayang, Tante Rum tuh lagi sibuk. Insya Allah nanti kalau sempet Tante Rum pasti nengokin kamu.
Lagi, ya. Beneran, Pa. Soalnya Agi kangen banget sama Tante Rumana.
Gimana keadaan anak saya, dokter? Apa dia punya penyakit bawaan ya, dok?
Sebenarnya anak Bapak demam tinggi itu karena kelelahan, Pak. Tapi kenapa belakangan ini Anggi
Sering ngigo ya, dokter? Ya, memang pada kasus demam tinggi, anak biasa menceracau atau mengigo. Dan itu
Bukan hanya terjadi pada anak kecil, Pak. Orang dewasa juga bisa terjadi seperti itu. Apa mungkin
Ada penyebab yang lain, dokter? Kalau saya perhatikan anak Bapak itu mengalami tekanan psikologis. Jadi
Sepertinya dia sedang mengharapkan sesuatu karena dia sering memanggil nama seseorang ya, Pak ya. Dan
Itu terus menekan jiwanya, namun mimpinya itu belum terwujud. Sehingga terbawa ke alam bawah sadar dia.
gitu ya dokter sebenarnya sih dari hari pertama anak bapak ini sudah boleh dibawa pulang kok hanya saja kekakuan itu saja kok

Anak bapak ini sudah boleh dibawa pulang kok. Hanya saja.
Orang tua Bapak itu tidak mengizinkan dan merasa

Jadi sebenarnya sudah tidak ada yang perlu dikhawatirkan lagi ya, dokter? Sama sekali tidak ada. Alhamdulillah. Terima kasih ya, dokter.

Udah deh, jangan pada bawel lo. Lagu lo kayak ustazah ngoceh aja.

Umi, kita mau ngucapin terima kasih karena Umi, Bang Kardun jadi udah bisa pulang nih hari ini.
Iya Umi, mana si Raun nanyain bapaknya mulu, babe mana, babe mana. Dan sekarang bapaknya udah balik.
Di sini pasti untuk anak senang benar Umi ada bapaknya. Iya, alhamdulillah. Sama-sama, Mpok. Ayo.
Juga sebagai manusia kan punya kewajiban harus saling tolong menolong. Apalagi Bang Kardun tetangga.
Lu jangan pada bebaik-baikan sama orang kayak begini, kagak ada untungnya. Eh, dengar Umi Mariam yang terhormat.
Lo udah pura-pura baik nolongin gue, terus kita bisa berbaikan lagi dari permusuhan yang kemarin-kemarin.
Kagak ada ceritanya. Maaf maaf kata nih Umi Mariam, ya. Antara lu sama gua masih ada permusuhan.
Gue masih dendam sama lo, tahu? Astagfirullahaladzim. Bang Kardun tuh emang bener-bener keterlaluan ya.
Udah ditolong masih marah sama ayah. Emang ayah salah apa, Bang? Ya Allah, hatinya abang tuh terbuat dari
Dari batu. Kalau
Tahu nih abang, kayak ayam kampung aja, makan di rumah orang, udah ngoten rumah orang lagi.
Bang, Umi Maryam itu udah nolongin kita. Kalau nggak ada dia, abang nggak bisa keluar tahu.
Umi, Umi, Umi, maafin Bang Kardun ya, emang kayak gini nih kelakuannya. Maaf Umi, kita mendingan masuk dulu ya.
Assalamualaikum, masuk.
Astagfirullahaladzim, ya Allah.
Ada ya manusia kayak begini.
Udah dikasih cobaan sama Allah.
Masih alah kagak tobat.
Buat orang ini ya Allah.
Kasusnya Pak Kardun lancar kan?
Bang Kardun sekarang udah dibebasin.
Roh udah nasihatin abang ya.
Kalau sampai terjadi apa-apa sama Johnny.
Abang jangan nyesel.
Abang tahu kan si Kardun gimana?
Ingat jabang bayi lo.
Roh cuma ngingetin aja, Bang.
Jangan sampai nanti di belakang hari.
Pada nyesel semua.
Muka lo tekuk begitu melulu, sedih banget perasaan.
Sulam gak ngerti, Cing, sama sikapnya Rodia.
Jadi harus kayak gimana gitu.
Udah, lo duduk duduk manis aja di sini, tenang pikiran lo.
Nanti kalau pikiran lo udah adem, baru lo bujuk si Rodia.
Ya tapi kadang-kadang gregetan juga, cing.
Hadapin bini kepala batu, susah dikasih taunya.
Ya pelan pelan aja kali lam.
Gue yakin nanti si Roh juga ngerti.
Lo jangan ikutan emosi.
Rob, gue ngerti dah. Lo pasti kecewa kan?
Sama keputusan gue ngebebasin Bang Kardun. Iya kan?
Tapi abang berbuat kayak gitu punya alasan tersendiri, Rob.
Abang takut kan sama si Kardun?
Bukannya takut, Roh.
Yang abang takutin cuma satu sama Allah.
Abang ngebebasin karena Bang Kardun tuh punya dua bini, dua istri.
Dan lagian juga anaknya masih pada kecil kecil yang perlu dinakahin.
Emangnya selama ini dia pernah ngasih nafkah buat anak anaknya?
Roh pernah dengar kok, Bang, istrinya itu marah-marah.
Karena si Kardun itu nggak pernah kasih uang belanja.
Ya, tapi kan niat abang udah baik.
Mudah mudahan aja dengan kayak begini dia bisa berubah.
Ya lagian juga kalau dia ditahan.
Kasian kan, nanti Lebaran dia nggak bisa kumpul sama keluarga.
Terserah abang aja deh.
Abang emang gak pernah dengerin pendapat roh kan?
Roh ini kan istrinya abang.
Mestinya kita satu sama lain harus mendukung.
Bukannya gak mau dengerin pendapat lo.
Tapi juga kan abang mikirin pendapatnya Umi Maryam.
Kan dia yang minta abang ngebebasin Bang Kardun.
Ya dengan kayak gini mudah mudahan deh tuh istrinya Bang Kardun bisa berubah, bisa nyadar.